Kewajiban para jurnalis adalah menyampaikan kebenaran.
Informasinya harus bisa dipertanggungjawabkan.
Karena setiap informasi yang salah atau bias.
Bisa mencelakakan dan menyesatkan masyarakat.
Loyalitas pertama dan utama jurnalis adalah kepada publik.
Maka independensi adalah kebebasan yang berpihak.
Yaitu pada kepentingan publik dan kebenaran.
Kerja jurnalis harus berdasarkan fakta dan verifikasi.
Untuk tetap bisa terbebas dari pengaruh pembelokan fakta dan kebenaran.
Jurnalisme harus dijalankan secara bijak.
Dengan mempertimbangkan segala dampak yang ditimbulkan.
Oleh karena itu, jurnalis harus memiliki empati dan hati nurani.
Harus mengedepankan etika.
Dan mempertanggungjawabkan secara personal serta moral.
Saya Taufik Imansyah untuk CNN Indonesia.